Presiden meminta agar publik tidak buruk sangka soal rencana penunjukan perwira tinggi Polri sebagai pejabat gubernur oleh salah satu menterinya.
Apakah ini sinyal Presiden akan menyetujui wacana Polri terlibat politik praktis?
Untuk membahas topik malam ini saya sudah bersama dengan Profesor Hermawan Sulistyo, peneliti politik dari LIPI dan juga aktivis Gerakan Reformasi 98 yang lalu.
Prof Kiki, saya panggilnya Prof Kiki ya seperti biasa.
Baik, Prof Kiki, kalau Anda melihat secara apa namanya semangat reformasi begitu ya, walaupun kemudian masih ada perdebatan soal peraturan perundangan di sisi yang lain.
Mendagri sudah yakin dengan peraturan perundangan yang ada, tapi ada kritik juga yang menegasikan dasar hukum yang dipakai oleh Mendagri.
Dan prosesnya ini masih di dalam Kementerian Sekretariat Negara begitu. Belum sampai ke meja presiden.
Makanya presiden bilang jangan buruk sangka. Begitu.
Tapi kalau Anda melihat secara umum semangat reformasi.
Karena dikaitkan dengan itu misalnya.
Bagaimana Anda melihat fenomena rencana untuk mengajukan dua jenderal polisi aktif sebagai penjabat gubernur sementara begitu ya?
Untuk dua provinsi yang melaksanakan pilkada serentak.
Begini, ketika kita melakukan reformasi 98 itu, agenda pertama itu bukan KKN, bukan korupsi, bukan macam-macam.
Agenda pertama itu memisahkan Polri dari TNI.
Ketika ini dijadikan satu di bawah ABRI, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Apa yang terjadi?
Polisinya dijadikan instrumen oleh tentara, yang tentaranya dijadikan instrumen oleh penguasa politik. Gitu.
Bukan kekuasaan formal negara, tapi penguasa politiknya.
Nah, ini harus mata rantai ini kita putus.
Norma polisi dunia itu, kecuali di Myanmar, ya, itu institusi sipil.
Sehingga kita jadikanlah institusi sipil.
Berdasarkan prinsip prinsip normatif ini.
Polisi menjadi institusi sipil yang diberi kewenangan menggunakan kekerasan ya secara sah oleh negara.
Dengan batasan peraturan tadi ya.
Ya, sehingga contohnya kekerasan itu dia tidak kombatan, tidak perang.
Sehingga peralatannya itu bukan peralatan perang, tapi peralatan pelumpuhan.
Bahwa kemudian ada penggunaan senjata otomatis segala macam itu perkembangan berikutnya karena ada persoalan terorisme.
Nah, dengan status seperti ini, maka sebetulnya ini kan undang-undang ASN belum memasukkan institusi-institusi negara yang boleh menggunakan.
Memiliki kewenangan untuk penggunaan kekerasan secara sah.
Ini. Nah, jadi kalau dari sana dalam statecraft dalam hubungan-hubungan politik kenegaraan, polisi itu ya sipil.
Sipil, wong sekarang ini kalau ada pelanggaran, polisi itu diadili di peradilan sipil.
Setiap minggu itu.
Tidak khusus seperti misalnya kalau tentara peradilan militer ya.
Ini enggak.
Indikasi bahwa polisi itu institusi sipil ketika ada permasalahan pengadilannya pengadilan sipil.
Ya, nah artinya tetapi nah, polisinya sendiri masih banyak yang belum paham ini.
Belum paham sehingga prinsip-prinsip democratic policing, pemolisian demokratis itu dianggap, oh, polisi boleh bermain politik.
Tidak, ranah politik itu berbeda masalahnya. Kenapa?
Hak dasar manusia itu PBB termasuk hak politik, ekosok ya, ekonomi sosial dan politik dan kebudayaan gitu.
Jadi di negara-negara yang demokrasinya sudah mapan, polisi dan tentara itu tidak kehilangan hak pilihnya. Mereka boleh memilih.
Di Jerman itu bahkan.
Hanya belum terjadi di Indonesia nih ya?
Belum, karena pengalaman masa lalu.
Pengalaman masa lalu bahwa.
Mereka tidak bisa mengontrol kekuasaannya.
Sekarang saja masih banyak polisi yang pedendang-pedendeng seperti mau perang gitu.
Ini yang harus dipahami, itu satu.
Nah, kalau tentang kebijakan pilkada ini, saya kira ada beberapa hal yang saya lihat miss dari wacana publik.
Yang pertama, yang diangkat ini kan hanya pelaksana tugas.
Pejabat sementara, hitungan bulan berapa bulan setelah itu selesai.
Ada 3 bulan, ada yang disebut 8 bulan tadi ya, beberapa informasi dari Kemendagri.
Jadi jangan digunakan undang-undang yang sifatnya permanen untuk pejabat. Semua tadi undang-undang itu merujuk pada pejabat yang permanen gitu.
Atau alih fungsi statusnya di situ.
Misalnya kayak undang-undang kepolisian di apa namanya undang-undang kepolisian yang pasal 28 ayat 3, seingat saya itu disebutkan bisa pejabat Polri ke menjadi pejabat lembaga lain.
Asal mengundurkan diri atau pensiun begitu. Itu untuk yang konteks yang mana menurut Anda?
Ya konteks kalau dia dari pejabat tetap.
Contohnya ya kalau dia diangkat jadi dirjen misalnya kan gitu.
Tapi ini kan sesama birokrasi sipil, ya nggak ada masalah sebenarnya.
Karena apa? Dia bisa alih status pada jabatan-jabatan yang sipil.
Dan banyak. Satu. Yang kedua.
Ini sudah terjadi juga dari zaman reformasi, lebih banyak lagi TNI yang jadi pejabat gubernur untuk melaksanakan pemilu aja.
Kalau misalnya TNI menjadi pejabat gubernur misalnya konteksnya ini bagaimana? Berbeda dengan polisi karena semangat tadi sipil dan militer.
Masih apa? Kalau TNI kan masih kombatan, masih petempur, statusnya masih instrumen perang gitu.
Tapi toh juga nggak ribut.
Sehingga pada saat misalnya Pak Setia Purwoko menjadi PLT Gubernur Jawa Timur, persiapan pemilihan gubernur waktu itu, dia statusnya sudah sipil, disipilkan.
Karena dia pejabat negara di pemerintah, di Menko Polhukam dan kemudian di Karumga Istana.
Nah, disipilkan karena memang sudah pensiun, disipilkan nggak ada problem, diangkat gitu.
Meskipun kalau dari segi undang-undang juga problem juga. Problem apa?
Pada status pensiun kemudian apakah dia masih bisa jadi PLT gitu.
Nah, ini juga ruang abu-abu di ini.
Tetapi nggak ada masalah, nggak ada masalah.
Karena sifatnya masih sementara ya kalau soal PLT penjabat.
Kalau kemudian dia maju sendiri jadi gubernur.
Saya garis bawah ya. Jadi intinya tadi ada beberapa hal misalnya.
Karena konteksnya yang sekarang ini adalah PLT dan penjabat, artinya sementara.
Katakanlah itu misalnya dari TNI atau Polri.
Itu masih oke karena sifatnya sementara.
Iya, tapi kalau TNI tidak, TNI harus disipilkan dulu. Disipilkan ya.
Misalnya dia disipilkan, nanti setelah selesai tugas itu diangkat lagi jadi tentara lagi, boleh.
Undang-undangnya memungkinkan kok, semua aturan hukumnya memungkinkan.
Dan dulu kan pernah Menko Menteri M. Yusuf itu, Menhan itu sudah pensiun jadi sipil.
Diangkat lagi jadi tentara kok. Malah jadi.
Oh, bisa begitu ya?
Bisa, ya dimungkinkan karena usia masih memungkinkan, ini masih memungkinkan gitu.
Ini yang normatif loh ya.
Tapi yang empirik, saya melihat kenapa masalahnya hanya di Sumatera Utara dan di
Jadi ini Kapolri, kebijakan Kapolri kan semua satwil, satuan kewilayahan dari Polres sampai Polda.
Itu harus membuat peta potensi konflik pilkada.
Intelijen disuruh diperintah untuk menyusun peta kerawanan sosial yang berkaitan dengan.
Nah, kalau ini sudah tersusun, kemudian tetap terjadi konflik yang tidak tertangani.
Maka apakah ini tersusun, sudah ada petanya, kasatwilnya?
Kapolda dan Kapolres itu tidak menggunakan, tidak mampu menggunakan.
Itu yang memerintahkan Kapolri ya?
Dan kalau tidak ada itu, copot dirintelnya.
Kenapa? Dia tidak mampu membaca situasi, tidak punya peta.
Nah, dari peta kerawanan itu, Jabar dan Sumut merah.
Merah ini rawan sekali.
Jatim hijau malah. Jadi dianggap nggak ada masalah.
Artinya potensi untuk ributnya itu rendah.
Kayak gitu.
Untuk Jawa Timur ya?
Ya, jadi di tingkat Satwil Polres dan Satwil Polda itu sudah ada petanya.
Nah, peta-peta ini yang di.
mendapat perhatian khusus dari kapolri
Mendapat perhatian khusus. Kalau khusus untuk Polda, misalnya Polda Jabar gitu. Ini kan agak kelihatan sekali. Kenapa Polda Jabar diturunkan Iwan?
Iwan Bule itu orang Jawa Barat.
Nah, Martuani orang Sumatera Utara.
Karena mereka tahu petanya.
Ya, wilayah satu.
Yang kedua, kalau dianggap itu berpihak.
Nanti pada salah satu konsentrasi. Kalau menurut saya justru terbalik. Kenapa? Ditempatkan mereka sudah dituduh akan berpihak.
Justru lebih hati-hati. Karena wah, jangan-jangan lagi.
Kalau mau berpihak lebih baik nggak muncul maksudnya begitu ya kan?
Kalau memang itu berpihak.
Kalau muncul itu justru nggak mungkin berpihak.
Mungkin kenapa disorot tiap hari, oh dia mau ketemu siapa, dia mau ngomong apa.
Yang ketiga, sudah jelas-jelas kok Kapolri.
Anggota polisi tidak boleh foto selfie dengan calon.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut.
Dan kita akan munculkan berbagai argumen hukum dan juga kritik yang mengena begitu disasarkan kepada Menteri Dalam Negeri soal rencana menempatkan dua jenderal polisi aktif sebagai pejabat gubernur di dua provinsi.
Kami segera kembali.
Baik, saya tertarik dengan pernyataan Prof Kiki tadi soal bahwa polisi ini, saya ulangi lagi ya, polisi ini jadi menurut Anda masuk kategori institusi sipil.
Sipil. Ini sudah institusi sipil kan kita sudah.
Anda tidak khawatir kalau pada saatnya nanti kemudian karena sipil akan meminta lagi hak politik, yakni hak memilih dan dipilih.
Dan Anda tidak khawatir ini akan kembali ke rezim pemerintah sebelumnya yang dijatuhkan dalam reformasi?
Dibedakan antara norma-norma dasar HAM internasional dengan pengalamannya.
Pengalaman kita buruk dengan tentara dan polisi, terutama untuk aktivis-aktivis seperti saya ini, sangat buruk.
Atas dasar itu kita larang mereka bermain politik.
Tetapi normanya kan boleh. Kenapa?
Hak dasar dari HAM yang diperluas itu namanya ECOSOC, Economic Social Ekonomi, hak-hak ekonomi, sosial, budaya dan politik.
Itu mencakup hak pilih.
Nah, hak politik itu yang namanya narapidana aja boleh milih loh.
Masa Polisi nggak boleh milih?
Nggak boleh milih, tentara nggak boleh milih. Lalu kenapa?
Nah, itu pengalaman 98 kenapa?
Mereka tidak boleh ada hak politik kalau gitu?
Iya, karena diputus dulu ini ke belakangnya itu diputus dulu gitu.
Negara seperti Jerman itu ada partai tentara dan nggak pernah menang.
Jadi maksudnya waktu itu ketika 98 itu maksudnya adalah agar generasi yang lalu kepolisian dan tentara ini yang menyalahgunakan kewenangannya.
Sehingga dalam bermain politik diputus dulu untuk tidak bisa berpolitik.
Kemudian kita tata ulang.
Ketika ditata ulang sekarang sudah waktunya menurut Anda polisi itu bisa.
Masuk dalam politik praktis.
Kalau memilih kita sudah menghitung kemungkinan siap itu 2024.
Ada waktunya. Paling cepat 2024.
Terutama TNI nih, terutama TNI. Kenapa terutama TNI?
Strukturnya masih komando. Kalau polisi karena institusi sipil, polisi itu tidak punya komandan.
Lalu atasan itu siapa? Atasan itu adalah manajer pengelolaan keamanan.
Bukan komandan. Komandannya siapa? Komandannya undang-undang hukum.
Sehingga orang lupa bahwa jenderal bintang 3 aktif yang nangkep itu sersan.
Baik, jadi intinya menurut pandangan Anda, wacana penunjukan jenderal polisi, apalagi ini cuma pejabat sementara, harusnya tidak menjadi persoalan.
Nggak menjadi persoalan karena apa? Ini keputusan politik.
Itu nggak bisa memutuskan dirinya sendiri dan tidak boleh, sama seperti tentara. Keputusan politiknya ada di tangan presiden.
Jadi tidak perlu dikhawatirkan polisi akan bermain-main dan mendukung salah satu pasangan calon.
Enggak, kalau itu mah enggak. Kenapa? Kalau dia mendukung salah satu calon, kemudian dilaporkan, diadili pidana loh dia.
Pidana umum lah, peradilan umum, nggak ada peradilan khusus untuk polisi.
Kecuali pelanggaran kode etik.
Nah, kalau dia masuk ranah pidana.
Ya diadili. Kita gantung aja rame-rame diantarin ke.
Baik, dan masih ada peraturan yang mengikat itu ya kalau misalnya ada bisa masuk juga pidana pemilu di situ ya.
Menurut saya malah lebih mudah ini.
Waktu Sulselbar tadi yang disebut Cahyo itu kan Carlo Tewo, aman kok, nggak ada masalah. Sekarang kalau udah jadi.
Jadi secara pengalaman pun sudah pernah terjadi dan tidak terjadi apa-apa, tidak ada pemihakan, maksud Anda seperti itu kan?
Pun sebenarnya sudah juga tidak masalah kalau diulangi lagi.
Masalah kalau.
Wong ini cuma berapa bulan aja.
Baik, kita ikuti terus nanti bagaimana dinamika ini ya.
Manajernya CNN aja bisa jadi PLT gubernur.
Nggak susah itu.
Cuman menyelenggarakan begitu aja.
Kan sipil itu, tapi polisi juga di situ perdebatannya sipil di situ masih.
Polisi sipil kok nggak ada masalah.
Baik, kita nanti tunggu saja bagaimana keputusan dari presiden karena memang ini adalah keputusan presiden yang akan menentukan.
Apakah memang akan jadi?
Dua jenderal polisi aktif itu menjadi penjabat gubernur seperti yang juga disampaikan oleh Menteri Dalam Negeri.
Terima kasih Prof Kiki telah bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.